Besar. Non, kok nyumpahin gitu sih, Non? Mana mungkin, Man, aku.
Kamu yang jelek-jelek. Oh iya, kok Kamu masih cantik kok, sayang.
Mas bisa aja deh.
Terus terus rambutku gimana, Mas? Masih indah nggak?
Aduh, Mas bisa aja deh.
Terus kalau mataku, Mas, mata.
Oh, matamu bening.
Bagaikan telaga.
Aku sampai tenggelam di dalamnya. Hah?
Dalem dong, Mas.
Jadi malu deh.
Terus apa lagi ya?
Hidungmu bulat seperti kue mangkok.
Rasanya pengen aku caplok.
Mas genit ya genit. Mau dong dicaplok.
Arman, kamu tuh kurang ajar banget sih sama Bude ya.
Lagian Bude ngapain sih ngomong sendiri?
ganggu kesenangan buddha
Ganggu kesenangan Bude aja.
Bude tuh lagi teringat sama mantan pacar Bude.
Pacar siapa ya, Pak Wisnu?
mas wisnu itu siapa
mas wisnu itu siapa
mas wisnu itu siapa
Dia siapa?
Bude, dia siapa sih, Bude?
Bukan siapa-siapa Bude kok.
Udahlah, Bude. Bude jangan bohong lagi bisa nggak sih?
Pak Wisnu itu siapa?
Hah? Bapak aku.
Man.
Kamu tuh kalau ngomong jangan asal nuduh.
Bude keseleo ngomong dikit aja udah mikir yang macem-macem kamu.
Jujur sama aku.
Benar kan? Pak Wisnu itu bapakku.
Aku sekarang ini lagi jadi buronan.
Kalau sampai Arman tahu aku ini bapaknya.
Nanti dia dalam kesulitan.
Dia bisa dituduh.
Kalau dia menyembunyikan aku.
Aku nggak bisa kasih tahu Arman.
Aku nggak mau Arman kena masalah gara-gara Mas Wisnu.
Kalau Bude bilang bukan,
Udah deh, Man, ah.
Gak usah ngomongin soal bapak kamu itu yang udah bikin Bude empet.
Bapak kamu itu udah ninggalin kamu.
Udah nggak peduli sama kamu.
Ngapain dipikirin lagi? Hah?
Sama kamu.
Kok kamu ngelamun sih, Man?
Kata orang dulu.
Kalau kita ngelamun, nanti bakal ada.
Masalah yang besar.
kalau kita gak berpikirin lagi

Kok kamu nggak mau sendirian sih di sini?
Kalau misalnya ada orang yang.
Menjelek-jelekin papanya Non.
Walaupun orang yang ngejelek-jelekin itu adalah
Mamanya Non sendiri.
Ya kalau aku sih pasti marah, Man.
Mau papanya sejahat apa pun.
Mereka pasti yang terhebat buat kita.
Emangnya kamu juga tahu ya masalahnya Rizky?
Hubungan Rizky dan mamanya itu kurang baik.
Dan juga karena mamanya.
Ngebolehin Rizky dekat dengan papanya.
Tadi pas Rizky cerita sama aku.
Aku juga ikut sedih mendengarnya.
Rizky itu kasihan banget.
Hidupnya sekarang tuh kayaknya tertekan banget.
Maafin aku ya, Man, aku nggak tahu.
Bukannya kamu gak pernah tahu bapak kamu siapa?
Atau memang ada sesuatu, Man?
aduh non anon gak penting juga

aduh non aku ke belakang dulu ya

aduh non aku ke belakang dulu ya
Mah, Zaira nggak bisa ikut nemenin.
Kamu pasti punya banyak tugas kuliah ya?
Kok belum siap-siap?
Malena, kita sudah mau pergi.
Kok kamu belum siap?
Mama kayaknya kurang enak badan.
Mendingan Mama di rumah aja ya, Pak ya.
Daripada mengganggu acara papa di sana.
Papa pergi berduaan aja sama Mama.
Ya sudah, mestinya kamu bilang dong dari tadi.
Benar nih, kalian gak ada yang mau ikut. Zaira.
Papa jalan dulu ya.
Siapa yang nyuruh kamu untuk mengakrabkan diri sama orang yang namanya Iksan?
Iksan siapa sih, Ma?
Udahlah, Zaira.
Gak usah sok pura-pura gak kenal sama Iksan.
Iksan itu adalah mantan pacarnya mamah kamu.
Bapaknya si gembel yang suka sama kamu tuh.
Tapi bukan ayahnya Amira udah meninggal, Kak?
Dan aku juga gak pernah ketemu kok sama dia waktu dia masih hidup.
Ya mana mungkin aku bisa akrab sama dia dong.
Udahlah Zaira, cukup.
Gak usah sandiwara terus.
Mesya tuh lihat sendiri kalau kamu akrab sama orang itu.
Udahlah, nggak usah gelak lagi deh.
Kapan aku ketemu dengan ayahnya Amira?
Ini bukan ayahnya Amira, Ma.
Ini itu papanya Rizky.
Zahira, udah dong.
Gak usah pura-pura kayak gitu.
Siapa sih yang nyuruh lo deket sama dia?
Karena dia tahu kalau lo itu adalah anak haram mereka.
Kak Misha kalau ngomong jangan sembarangan ya, Kak.
Tolong jangan bahas itu lagi, Kak.
Aku bingung sama mama dan kakak.
Kenapa sih terus-terusan bilang kalau orang ini tuh ayahnya Amira?
Jelas-jelas dia itu papanya Rizky, mah.
Bahkan aku juga pernah aku makan malam sama dia di rumahnya Rizky.
Kalau mama dan kakak nggak percaya,
Silahkan tanya kepada mamanya Rizky.
Kok jadi papanya Rizky?
Aku akan cari tahu soal kecelakaan ayah sama rekan-rekan.
Aku juga harus cari tahu.
Apa ada orang lain yang bersama ayah di mobil itu?
Kalau ada orang lain.
Ya, kemungkinan besar.
Jenazah itu bukan ayah.